Hubungan Presiden Joko Widodo dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri disebut-sebut makin renggang.
Hal ini dipicu pernyataan Jokowi ketika menghadiri acara pendukungnya, Projo, di Magelang, Jawa Tengah pada akhir Mei lalu.
Ia tersirat mendukung Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah menjadi calon presiden 2024.
Dan masih bersama saya ada Mas Revolusi Riza, Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, dan Mas Budi Setiarso, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Saya langsung ke Mas Budi terlebih dahulu ini.
Mas Budi, ini berbicara soal apa yang terjadi dan juga isu-isu yang berkembang di antara kita begitu terkait dengan merenggangnya hubungan antara Joko Widodo dan juga Megawati.
Ini sebenarnya seperti apa media melihatnya? Apakah ini hubungannya sedang tidak baik-baik saja begitu?
Oke, ini kebetulan topiknya pas benar dengan laporan utama Tempo majalah ya, yang edisi cetak saya akan terbit besok.
Bagaimana perdebatan ataupun dinamika yang melibatkan Teuku Umar, kediaman Ibu Megawati.
Kemudian ada di beberapa kelompok kelompok pendukung Pak Jokowi, termasuk tentu saja Pak Jokowinya.
Yang melibatkan Pak Ganjar Pranowo sebagai salah satu calon presiden begitu ya.
Di sini memang ada semacam ketidaksesuaian antara sikap Ketua Umum Partai PDI gitu ya dengan para pendukung Pak Jokowi.
Terutama tentang siapa yang akan diajukan atau kapan akan diajukan calon presiden 2024.
Nah, di sini.
Kalau kita mengutip beberapa narasumber yang ada di majalah Tempo.
Memang ada ketidaksetujuan dari Ibu Megawati dan pendukung pendukung dekatnya begitu ya.
Untuk mengajukan Pak Ganjar sebagai calon presiden PDIP.
Dan karena itu kalau kita melihat dinamika yang lain, ada koalisi yang baru juga.
Kemarin ada event yang juga kurang lebih bersamaan dengan Formula.

Tiga partai, yaitu Partai Golkar, kemudian Partai Persatuan Pembangunan, dan juga Partai Amanat Nasional.
Di situ juga kemungkinan itu saling berkaitan.
Jadi tiga partai itu satu skenario yang disiapkan untuk kalau Pak Ganjar tidak mendapatkan tiket dari PDIP.
Saya kira ini satu dinamika yang memang masih akan terus terjadi sampai setidaknya tahun depan ya.
Ketika calon presiden sudah harus diumumkan begitu.
Dan kalau kita perhatikan juga kan sampai sekarang juga Pak Jokowi ingin menjadi semacam kingmaker gitu ya.
Jadi beberapa calon memang diberikan kesempatan untuk tampil dengan satu target elektabilitas tertentu gitu ya.
Bahkan ada kemungkinan Pak Erick Thohir, ada Pak Anies.
Termasuk di dalamnya untuk seolah-olah itu mendapat blessing dari Pak Jokowi sehingga berperan sebagai kingmaker.
Nah, ini memang ada kaitannya dengan apa yang terjadi di Magelang ya waktu itu ya, ketika Pak Jokowi kemudian mengatakan bahwa.
Jangan terburu-buru ya, ojo kesusu gitu ya.
Untuk kemudian dia mengatakan meskipun calon yang ada di yang kita yang meskipun kemungkinan calonnya ada di sini gitu ya.
Kurang lebih begitu.
Kalau ada candaan ya mungkin yang dimaksud bukan Pak Ganjar tapi Pak Jokowi sendiri gitu ya.
Kan waktu itu memang ada wacana untuk 3 periode itu kan masih berjalan gitu kan.
Tapi saya kira itu hanya bercandaan aja karena semua orang kemudian menafsirkan sebagai ditujukan kepada Pak Ganjar.
Ini yang kemudian menambah dinamika antara Teuku Umar dan kelompok Pak Jokowi ini juga.

Saya nggak akan menyebut konflik ya, tapi kurang lebih dinamikanya.
Ini kan sama persis dengan 2014 ya, waktu itu ketika elit elit di PDI, PDIP.
Waktu itu kan juga sebetulnya tidak akan mengusung Pak Jokowi waktu itu.
Tapi kemudian dengan berbagai manuver, dengan berbagai peristiwa peristiwa yang terjadi, termasuk elektabilitasnya Pak Jokowi yang waktu itu masih sangat tinggi.
Kemudian akhirnya PDI.
Mengusung Pak Jokowi sebagai calon presiden.
Saya kira ini akan kurang lebih dinamikanya akan sama sampai tahun depan.
Dan saya kira kalau kita dari aspek perspektif Tempo gitu ya.
Ini memang kemudian akan menjadi sebuah permainan elit ya, bagaimana calon presiden.
Karena memang ada semacam presidensial threshold.
Ini membuat pencalonan presiden itu ditentukan hanya oleh kalangan elit yang dihitung berdasarkan perhitungan-perhitungan kepentingan.
Perhitungan perhitungan untung rugi, perhitungan kemungkinan kemungkinan yang akan terjadi sehingga seri.
Menurut saya itu jauh lebih penting untuk kita bicarakan adalah bagaimana kita mencari solusi untuk ya mengurangi.
Permainan-permainan karena presidensial threshold yang terlalu tinggi itu.
Ini kan kalau nggak salah ini juga sudah beberapa kali diajukan ke MK, tapi sampai sejauh ini kita belum berhasil membongkar satu barrier.
Yang memungkinkan munculnya calon-calon presiden alternatif yang mungkin tidak terlalu.

nah ini kalau kita bisa bersama sama kembali ke dalam kemampuan ini kita bisa mencari solusi
Kalau kita bisa bersama-sama kembali menggugat.
Presidensial threshold, saya kira ini akan sangat bagus buat demokrasi kita ke depan ya.
Itu masih sangat tinggi, maka apa namanya ya, tarik menarik kepentingan antar elit ini yang lebih mewarnai.
Bagaimana seorang calon presiden itu ditentukan oleh segelintir orang gitu ya.
Apa yang kita kenal sebagai oligarki itu akan semakin kental.
Untuk mewarnai politik kita.
Menurut saya itu Mas Iqbal jauh lebih penting.
Kita diskusikan daripada.
Siapa sih yang akan diajukan oleh PDI misalnya.
Atau siapa yang akan diajukan oleh Pak Jokowi.
Melalui berbagai koalisinya.
Begitu ya. Dan siapa yang nanti akan maju.
Dari Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang akhirnya semua akan mencari.
Untuk koalisi koalisinya masing-masing.
Kita dorong terus bagaimana.
Ya, kalaupun ada itu kita bikin yang agak lebih minimal.
Kenapa? Karena semakin banyak calon,
Semakin terbuka buat kita untuk memilih calon yang terbaik.
Dari sekian ratus juta penduduk Indonesia ini.
Ya, tentunya kita sama-sama menunggu bagaimana nanti ke depannya.
Tetapi saya ke Mas Revo terlebih dahulu terkait dengan.
Isu merenggangnya antara Megawati dan juga.
Tentu kita tahu bahwa.
Joko Widodo secara tidak langsung.
Mengatakan dukungannya kepada Ganjar Pranowo.
Sedangkan Megawati Soekarno Putri.
Tidak setuju kemungkinan terkait dengan hal itu.
Tetapi kalau kita lihat kembali.
Sepertinya ini Presiden Joko Widodo.
Tampaknya sudah semakin santai.
Semakin berani begitu untuk bisa.
Eee.
Mungkin saja.
Beda pendapat dengan Megawati.
Apakah ini artinya bahwa
Mungkin saja Presiden Joko Widodo sudah.
Sudah punya pikiran bahwa.
Ini sepertinya Megawati sudah tidak punya.
Kekuatan lagi untuk bisa mengendalikan.
Termasuk halnya dalam perpolitikan kali ini.
Bu Mega ini masih.
Jadi ketua umum partai.
Dengan suara yang.
Memang tidak bisa mencalonkan.
Sendirian dan harus menggandeng partai lain.
Menggandeng satu partai lain.
Jadi kalau kita melihat.
Bahwa di komit.
Yang disepakati di PDIP.
Bahwa penentuan calon presiden.
Dan calon wakil presiden itu.
Berada di tangan ketua umum.
Maka Bu Mega tentu sebagai ketua umum memiliki.
Suara yang sangat signifikan.
Dalam penentuan calon presiden dari PDIP.
Itu yang pertama.
Nah, kalau misalkan kemudian.
Tapi kita juga melihat bahwa.
Sosok-sosok yang lain gitu ya, bukan.
Bukan mengendorse tepatnya, tapi.
Memberi kesempatan kepada.
Orang orang di sekitar dia.
Mempersilahkan untuk maju.
Dan tidak melarang kalau misalkan.
Kampanye-kampanye sekarang juga sudah.
Dilakukan oleh beberapa.
Pembantunya gitu.
Termasuk juga mungkin di.
Saat ini dekat.
Apa, secara ada kedekatan kultural lah ya dengan.
Dengan presiden. Tampaknya.
Kalau misalkan memang Bu Mega dan
Pak Jokowi tidak bisa menemukan satu titik.
Ketemu di nanti.
Tidak menutup kemungkinan.
Calon yang beda, misalnya Presiden.
Jokowi calon yang.
Di luar yang diputuskan.
Oleh PDIP tidak menutup.
Seperti itu. Kalau memang.
Seperti itu, maka bisa jadi nanti.
Lebih dari dua.
Atau tidak ya.
Kalau misalkan ada partai lain di luar.
Juga ingin memajukan.
Tapi kalau misalkan Presiden Jokowi.
Dan Bu Mega bisa menemukan satu titik.
Mungkin akan lain gitu ya.
Kalimat jangan terburu buru.
Atau ojo kesusu dari Jokowi ini.
Ada benarnya karena.
Masih 2 tahun lagi lah gitu kira.
Bulan ini sangat tidak terasa.
Dan bagi para calon, bagi para
Setidak-tidaknya mendapatkan tiket.
Dari tokoh tokoh yang.
Berpengaruh atau mendapatkan.
Tiket terutama dari partai politik menjadi.
Sangat penting bagi mereka gitu.
Nah, ini yang di satu sisi.
Memang mungkin agak relatif ya.
Mungkin masih lama.
Tapi di satu sisi juga.
Tahapan-tahapan politiknya juga.
Tahapan-tahapan pemilu juga.
Dalam bulan ini.
Bulan ini juga.
Bulan setengah lagi juga.
Pendaftaran partai politik juga sudah dimulai.
Artinya tahapan tahapan pemilu.
Ini sudah ada di depan mata.
Mungkin kandidat kandidat yang ada.
Calon sudah mulai bergerilya.
Ke kanan ke kiri.
Ke semua penjuru mata angin.
Itu sih Iqbal kalau kita melihat.
PDIP sebagai partai besar.
Partai saat ini sebagai.
Pemenang pemilu ya di.
Sosok Ibu Mega sendiri sebagai.
Ketua umum memiliki.
Penentu sebagai salah satu.
penentu gitu suara Ibu Mega.
Dan karena memang di lingkaran.
PDIP sendiri sudah.
Calon presiden akan.
Diputuskan secara langsung oleh.
Dan kemungkinan akan diumumkan.
Di akhir tahun gitu ya.
Kita lihat aja saat nanti siapa yang akan.
Dipilih oleh PDIP.
Ini menarik karena PDIP sebagai
Partai peraih suara terbanyak.
Di pemilu lalu.
Signifikan lah ya.
Politik Indonesia.
Kalau dari kacamata.
Dan juga analisa dari Mas Budi.
Sendiri melihat dari.
Apa yang terjadi saat ini? Apakah
Ini ada kemungkinan kecenderungan bahwa.
Akhirnya akan terjadi perceraian nih.
Antara PDIP dengan.
Menyuarakan secara walaupun secara.
Tidak langsung mendukung.
Salah satu calon presiden.
Saya kira mungkin saja, Mas Iqbal ya.
Kalau tadi saya sebutkan kalau
Seperti juga tertulis di lapangan.
Di laporan utama majalah Tempo.
Pembentukan Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang dilakukan oleh Golkar.
Kemudian P3 dan juga PAN.
Itu kemungkinannya adalah salah satu.
Jadi kalau misalnya.
Dalam hal ini mungkin ya kemungkinan.
Misalnya Pak Ganjar tidak mendapatkan tiket dari PDIP.
Maka sudah ada satu kendaraan yang bisa digunakan.
Yaitu Koalisi Indonesia Bersatu.
Nah, memang kalau sekarang kalau ke publiknya.
Memang kan Pak Erlangga katanya akan menjadi calon ketua umum ya.
Tapi saya kira kalau kita perhatikan di baliknya.
Ada kemungkinan yang tadi ini adalah skenario skoci ya.
Karena di sana juga ada kehadiran misalnya.
Di acara ya ini kan kehadiran itu kadang-kadang bisa kita tafsirkan.
Sebagai sebuah kesengajaan ya dalam politik.
Misalnya dalam eventnya atau hajatannya.
Koalisi Indonesia Bersatu itu ada kehadiran Pak Luhut.
Nah, Pak Luhut ini kan representasi dari kekuatannya Pak Jokowi.
Kemudian ada juga Ketua Umum Projo.
Yang ini nggak ada kaitannya sama sekali dengan Golkar, P3 maupun PAN ya.
Tapi dia ada di situ.
Kalau ditanya apakah mungkin ada ketidaksamaan pilihan PDI dan Pak Jokowi.
Mungkin saja gitu.
Dan karena itu skenario ini disiapkan dengan berbagai alternatif.
Ini kan politik kita tuh sangat sangat cepat.
Karena tadi balik lagi adalah karena ditentukan oleh aspirasi elit begitu ya.
Bukan oleh aspirasi yang publik yang lebih luas.
Sehingga siapa yang akan diajukan itu dilakukan dengan perhitungan perhitungan.
Hanya oleh elit.
Bukan melalui mekanisme yang sistematis begitu ya.
Untuk membentuk sebuah kepemimpinan yang kuat ya.
Balik lagi saya ingin terus mengkampanyekan.
Bagaimana presidensial threshold itu harus diturunkan.
Dan peran elit itu sekuat mungkin atau ditekan serendah mungkin agar.
Ya mereka tidak menjadi penentu utama begitu.
Penentu utamanya ya sistem.
PR kita ke depan ya.
Kalau enggak, maka setiap pemilu kita hanya akan menebak nebak ini.
Pilihan ini siapa sih partai ini.
Tentunya akan berubah juga ya.
Pilihan presiden incumbent siapa sih ketika dia sudah selesai dalam dua periodenya.
Dan tentunya akan berubah setiap saat juga.
Itu akan berulang terus.
Skenario nya ini kan mungkin maksimal tiga.
Tiga kekuatan ya.
Kalau misalnya.
KIB ya, Koalisi Indonesia Bersatu ini awet sampai akhir.
Katakanlah dia udah punya hak untuk mencalonkan satu pasangan ya.
Mungkin PDI bisa.
Dan satu lagi mungkin ada Demokrat, ada PKB, ada PKS misalnya, itu mungkin bisa satu.
Ini yang masih akan kita lihat beberapa waktu ke depan.
Dan lagi-lagi itu ditentukan oleh elit partai kita.
Dan itu akan mengungkung kita sampai beberapa periode ke depan.
Itu Mas Iqbal yang menjadi kekhawatiran.
Dan ditulis oleh Tempo dalam editorialnya.
Kita menyoroti terus tentang lemahnya atau negatifnya dari sistem presidensial threshold yang semakin tinggi.
Dan sayangnya itu ditentukan oleh para pemainnya kan.
Kan undang-undang kita itu dibikin oleh DPR.
Dan DPR adalah pemain dari.
Percaturan politik kita yang sampai sekarang ini.
Nah, ini yang kalau kita baca di laporan majalah Tempo minggu ini.
Terima kasih Mas Budi informasinya.
Tentunya kita juga sama sama menunggu dan juga berharap.
Seperti apa nanti hubungan antara Megawati dan juga Joko Widodo ke depannya?
Apakah semakin baik ataupun tidak?
Mengingat bahwa kita juga kemarin sempat melihat bahwa Puan Maharani sepertinya sudah datang ke Formula E.
Bertemu dengan Joko Widodo dan sepertinya tidak terjadi apa-apa begitu.
Mas Iqbal.
Baik, terima kasih.
Kalau saya kebetulan ikut mengamati di pinggirnya begitu ya.
Dan terutama karena kayaknya ya.
Kalau misalnya dari kejauhan itu melihat kayaknya Pak Bahlil yang sering melempar joke.
Begitu sehingga mereka ketawa bersama-sama.
Tapi ya tadi sudah disebutkan oleh Mas Revo.
Ini adalah politikus yang kadang-kadang di panggung itu mereka bisa berbeda dengan kenyataannya di belakang kan.
Nah, ini karena memang mereka ingin menampilkan kesan yang bisa ditangkap oleh publik.
Meskipun manuver manuvernya bisa saja berbeda.
Gitu ya. Ini yang barangkali kalau boleh disebutkan apa yang tampak di kamera itu bisa sangat berbeda dengan apa yang terjadi di lapangan gitu ya.
Dan itulah politik kita.
Gitu. Ya mungkin bukan.
Seperti yang tadi juga disampaikan sama Mas Revo.
Akan menampilkan citra yang ingin ditampilkan itu seperti apa ketika ada di depan kamera.
Baik, terima kasih.
Terima kasih Mas Budi sudah berbincang dengan kami malam ini.
Dan juga Mas Revo, terima kasih sudah berbincang dengan kami malam ini.
Dan kita lihat juga seperti yang tadi juga sudah saya sampaikan.
Akan seperti apa ke depannya hubungan antar para politikus ini.
Terutama antara Megawati dan juga Joko Widodo.
Terkait dengan perkembangan.
Perpolitikan di tanah air menyambut pemilihan presiden 2019.
Salam sehat selalu dan selamat malam Mas Revo dan juga Mas Budi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan CNN Indonesia Newscast akan segera kembali, tetaplah bersama kami.